Umat Islam di Kampung Bugis Serangan Denpasar.
Khusyuk melaksanakan sholat tarawih di Masjid Asyuhada Kamis malam.
Masjid Asy-Syuhada Sarangan Denpasar ini menjadi kebanggaan tersendiri.
Bagi umat muslim di Kampung Bugis, Kelurahan Sarangan, Denpasar.
Masjid berukuran 10 x 10 meter ini menyimpan sejarah Islam di Kota Denpasar.
Keberadaan masjid ini tak lepas dari sejarah Kerajaan Badung.
Yang dipimpin Raja Cokorda Pamecutan III pada abad ke-17.
Kala itu, sekelompok pelaut dipimpin Syekh Mukmin, asal Bugis, Sulawesi Selatan,
Mendarat di kawasan Serangan Denpasar, Bali, dan berkolaborasi dengan penduduk setempat.
Kelompok ini kemudian bergabung dengan tentara Kerajaan Badung.
Karena berjasa dalam peperangan, raja pun menghadiahkan sebuah lokasi tempat tinggal.
Dan masjid yang kini dikenal dengan Masjid Asyuhada.
Lama-kelamaan mereka tinggal di pesisir Serangan.
Ini sehingga mereka membangun peradaban Islam, membangun perekonomian, membangun politik.
Sehingga bersahabat dengan raja-raja di Bali, terutama Raja Badung, sehingga ada hubungan kemiliteran.
Karena kita sering ada hubungan dagang dan hubungan ekonomi dan hubungan militer.
Membantu beberapa peperangan sehingga kita dipersilakan menetap di sini, daerah Serangan ini.
Beberapa ornamen dari masa lalu tetap dipertahankan hingga kini.
Di antaranya, ubin yang terbuat dari marmer berukuran cukup besar.
Empat pilar penyangga di ruang utama masjid, mimbar berukir, lampu kuno, sumur tua, hingga jendela-jendela kuno.
Selain itu, ada pula Mushaf Al-Quran yang ditulis pada abad ke-17.
Yang disimpan di dalam kotak kaca di rumah warga.
Bahwa Masjid Asy-Syuhada ini sudah masuk dalam situs purbakala.
Dan itu pun kita di sini sudah punya tenaga khusus untuk membersihkan cagar budaya.
Yaitu masjid, makam, sama Al-Quran.
Nah, itu yang menjadikan masjid ini memang betul paling tertua untuk di Denpasar Selatan.
Nah, saya bersyukur bahwa masjid ini tetap berdiri kokoh, tidak ada perubahan.
Dan strukturnya masih sampai sekarang masih utuh.
Saat ini Kampung Bugis Serangan ditempati 358 orang, baik keturunan Bugis maupun pendatang.
Bulan Ramadan menjadi bulan yang paling dinanti umat muslim di kampung ini.
Lantaran bisa saling berbagi saat berbuka puasa.
Senang, terus apalagi ada yang banyak yang jualan.
Terus apalagi waktu kalau tiba sholat tarawih, makanya banyak anak-anak gitu loh.
Sejarah keberadaan suku Bugis di kawasan Sarangan.
Denpasar juga tampak dari sebuah rumah panggung tradisional suku Bugis.
Serta makam kuno milik Syekh Mukmin dan warga Bugis lainnya di kompleks makam.
Lengkap dengan batu nisan kuno.
Pemerintah Kota Denpasar telah menetapkan Masjid Asy-Syuhada Denpasar.
Sebagai salah satu cagar budaya yang dilestarikan.
Tim Liputan CNN Indonesia, Denpasar, Bali.